Di hari ketujuh gelaran SEA Games ke-32 Kamboja,
Tim bulu tangkis bergu putra berhasil mempersembahkan medali emas.
Capaian ini juga mengobati kegagalan tim bulu tangkis putri.
Yang harus puas mendapat medali perak.
Laga final cabang olahraga bulu tangkis beregu putra.
Mempertemukan tim Indonesia dengan tim Malaysia.
Meski sempat kalah di laga awal,
Para atlet mampu membalikkan keadaan di sisa pertandingan.
Indonesia berhasil membalikkan keadaan.
Melalui tunggal putra Christian Adinata.
Penampilan pertama Ciko ya proyek terlalu gede, dan setelah itu bisa di apa.
Dari ganda kita bisa main baik.
Walaupun Persib juga sama.
Jadi untuk ini dari kita ini setelah tunggal putra yang Christian itu ya.
Itu yang kalau ganda putra memang kita ini ya cukup yakin ya.
Nah, di Kristen ini itu yang paling utama tuh.
Dia punya poin ya.
Titik baliknya.
Iya, dibalikkan.
Kemenangan tim beregu putra secara khusus dipersembahkan.
Untuk almarhum Syabda Perkasa Belawa.
Yang meninggal akibat kecelakaan beberapa waktu lalu.
Sama satu lagi ya.
Oh, saya mau menjelaskan ini kaos ini dari almarhum teman kita Sabda ya.
Itu kemarin waktu sebelum SEA Games.
Ya udah duluan lah dipanggil sama yang kuasa ya.
Ini untuk apresiasi lah buat.
Ini saya persembahkan juga buat almarhum.
Setelah memenangkan cabang olahraga bulu tangkis beregu,
Para atlet bulu tangkis akan kembali tampil di nomor perorangan SEA Games Kamboja 2023. Edo Eka Rizky, Softan Herdiagama, Phnom Penh, Kamboja.